Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto menemui jajaran Dewan Pakar di kantor DPP Partai Golkar.
Dalam pertemuan ini Setya Novanto menyampaikan hasil rapat pleno pengurus DPP Partai Golkar.
Tentang penetapan tersangka Setia Novanto kepada Dewan Pakar.
Diterima langsung Ketua Dewan Pakar Agung Laksono, Setya Novanto langsung masuk ke ruangan.
Bergabung dengan jajaran Dewan Pakar lainnya.
Agenda pertemuan hari ini adalah menyampaikan hasil rapat pleno pengurus DPP Partai Golkar.
Kepada Dewan Pakar.
Sebelum memulai rapat, menurut Agung rapat juga akan membahas status tersangka.
Yang disandang Setya Novanto saat ini.
Termasuk juga apa yang telah ditetapkan oleh atau kesimpulan rapat Dewan Pakar beberapa hari yang lalu.
Untuk menyikapi atau mempersiapkan acara pada hari ini, kami telah mengadakan rapat.
Dan itu akan kami sampaikan kepada DPP Partai Golkar sebagai sumbangsih pemikiran kami.
Terutama di dalam rangka.
Memberi dukungan untuk kepentingan Pak Novanto, ya, Novanto dalam rangka menghadapi masalah hukum yang dihadapinya.
Semuanya ini tentu dalam kerangka sebagai bentuk bahwa Partai Golkar senantiasa menghargai proses hukum.
Sebagai bentuk penghargaan Partai Golkar dan menjunjung tinggi bahwa masalah hukum harus diselesaikan.
Sesuai dengan prosedur dan perundang-undangan yang berlaku.